Masuk ke informasi arus balik Lebaran.
Saudara, suasana sore di terakhir puncak arus balik menuju tol layang MBZ masih terpantau lancar.
Kemacetan justru terjadi di jalur kontraflow di jalur yang menuju ke arah Jakarta di gerbang tol Karawang tepatnya.
Pantauan lalu lintas menuju tanjakan tol layang MBZ terlihat normal.
Namun kondisi ini berbanding jauh dengan jalur kontraflow yang terlihat macet panjang hingga 8 km.
Bahkan sampai membuat arus dari lawan arah menuju Palimanan macet total.
Imbasnya pintu masuk gerbang tol Karawang terdapat antrean.
Berikutnya kita lihat di jalur selatan, jalur Nagreg siang hari ini ramai lancar, tidak ada kemacetan.
Kendaraan yang keluar dari lingkar Nagreg didominasi kendaraan roda 2.
Pengendara motor yang kelelahan ini kebanyakan menepi sebentar untuk beristirahat sebelum akhirnya kembali melanjutkan perjalanan balik.
Dan arus balik di jalur arteri Sadang Purwakarta padat terdampak dari pemberlakuan one way atau satu jalur di Tol Cipali.
Kendaraan yang akan menuju timur harus melalui jalur arteri, di antaranya Jalan Provinsi Purwakarta.
Jalur arteri Sadang Purwakarta dapat dilalui dari Jakarta tujuan Bandung, Subang, Indramayu hingga Cirebon.
Sementara, Saudara, di Tasikmalaya, Jawa Barat, arus balik kendaraan.
Tepatnya di Tanjakan Gentong, macet 10 km.
Ribuan kendaraan terjebak macet hampir 4 jam.
Untuk mengurai kemacetan di jalur selatan Tasikmalaya,
Polres Tasikmalaya Kota melakukan rekayasa lalu lintas dengan mengalihkan arus kendaraan.
Dari arah Ciamis menuju jalur alternatif Ciawi Singaparna via Garut.
Ramai dan meriah. Karena seperti lihat diarahkan ke jalur Singaparna itu kendalanya banyak juga yang
Balik arah lagi. Tapi kami sudah memplotting anggota di sana berupaya untuk tetap memberikan himbauan-himbauan supaya tetap mengikuti petunjuk-petunjuk.
Yang ini kondisi di jalur Bumi Ayu Larangan Songgom menuju gerbang tol Pejagan dan jalur Pantura Tanjung Brebes, Jawa Tengah.
Kepadatan didominasi oleh mobil pribadi, sepeda motor, dan sesekali bus pemudik dari arah Yogyakarta melalui Purwokerto, Cilacap, Banyumas, dan kota di Jawa Barat.
Adanya aktivitas pasar lokal setempat membuat jalan ini hanya satu lajur untuk dua arah dan minimnya petugas lalu lintas membuat lalu lintas jadi tersendat hingga akhirnya macet tak dapat terhindarkan.
Ke Jakarta, Depok. Dari mana? Dari Paguyangan, Brebes, Paguyangan Selatan, Paguyangan. Molor berapa?
Sebenarnya Pak tadi, Pak? Ya tadi harusnya 2 jam, ini udah hampir berapa? 3,5 jam atau 4 jam.
Sampai sore ini pintu tol Kalikangkung Semarang, Jawa Tengah ramai.
Namun kepadatan kendaraan menurun, tidak seramai hari Minggu kemarin.
Diprediksi ada sekitar 3.000 lebih kendaraan yang masuk di pintu tol ini untuk kembali ke daerah asal di Jabodetabek dan kota-kota lain di Jawa Barat, Banten, dan kota di wilayah Jawa Barat, Jawa.
Di wilayah barat Jawa Tengah dan puncak mudik sampai malam nanti diprediksi menurun.
Tidak sepadat 2 hari kemarin.
Dan sekarang kita pantau kondisi arus balik Lebaran sore hari ini dari jalur Bumi Ayu Larangan Songgom ke gerbang tol Pejagan dan juga di jalur Pantura Tanjung Brebes, Jawa Tengah.
Ada jurnalis Kompas TV Gina Wirana dan di jalur Tanjakan Gentong ada jurnalis Kompas TV Dede Ibin.
Kita pantau terlebih dahulu ke jalur Bumi Ayu, Brebes, Jawa Tengah.
Jinawi, sore hari ini masih padatkah di jalur arteri Bumi Ayam menuju ke pintu tol Pejagan?
Jalur lalu lintas di daerah menuju gerbang tol Pejagan ini masih mengular panjang.
Ini terjadi titiknya di jalur tengah-tengah kota Brebes, yakni di Desa Larangan.
Songgom, Ketanggungan menuju gerbang tol Pejagan dan jalur Pantura, Tanjung Brebes, Jawa Tengah.
Nah, kepadatan ini, saudara, merupakan pemudik yang berasal dari Yogyakarta dan wilayah sekitarnya di Jawa yang hendak balik ke daerah Jakarta dan kota-kota lainnya yang ada di Jawa Barat.
Nah, kendaraan ini didominasi oleh mobil pribadi, sepeda motor, dan juga bus dari arah Yogyakarta via Purwokerto dan Cilacap serta Banyumas.
Nah, saudara, akibat membludaknya kendaraan pemudik yang melakukan perjalanan di jalur ini yang balik ke Jakarta dan kota-kota sekitarnya di wilayah Jawa Barat, membuat laju kendaraan ini hanya bisa merayap.
Nah, kondisi ini juga diperparah lalu lintasnya karena adanya pasar dan aktivitas warga lokal sehingga kepadatan ini cukup tersendat hingga menimbulkan kemacetan.
Kemudian perlu diketahui juga bahwa
Badan jalan ini hanya ada satu lajur, di mana satu lajur ini difungsikan dua arah.
Kemudian adanya peningkatan aktivitas warga lokal di pasar lokal dan juga kemudian ditambah dengan para pemudik yang dari arah Yogyakarta menuju ke arah Brebes.
Sehingga kendaraan menumpuk di tengah dan di pertigaan ini kendaraan-kendaraan yang menumpuk ini terkunci.
Kemudian minimnya juga adanya petugas-petugas keamanan dan petugas-petugas lalu lintas.
Membuat kendaraan-kendaraan ini hanya bisa merayap dan tetap padat begitu.
Kalau saat ini kan di jalur arteri ini padat ya, Bumiayu. Bagaimana di pintu tol Kalikangkung di belakang ini nampaknya juga padat nih sore hari ini?
Baik, kalau di gerbang tol Kalikangkung sendiri pada sore hari ini sebenarnya tergolong ramai lancar.
Di mana hari Minggu kemarin ini jumlah kendaraan yang melintas gerbang tol Kalikangkung dari arah Semarang menuju ke arah Jakarta dan sekitarnya ini mengalami lonjakan.
Di mana jumlah kendaraan yang terhitung dalam satu jam ini bisa mencapai hingga 5.000 kendaraan dalam setiap jamnya.
Dari pagi tadi hingga siang hari terpantau ada sekitar 2.000 hingga 3.000 kendaraan.
Yang melaju di gerbang tol Kalikangkung dalam 1 jam.
Namun puncaknya sendiri hanya 4.000 kendaraan.
Tadi pada pukul 12 siang hanya 4.000 kendaraan.
Di mana ada terhitung 7 jam berturut-turut ini mencapai 4.000 kendaraan dalam 7 jam di hari Minggu kemarin.
Hingga puncaknya pada jam 2 hingga jam 3 sore ini justru ada 5.000 kendaraan.
Nah, hari ini sebenarnya mulai berangsur-angsur berkurang di gerbang tol Kalikangkung sendiri.
Ya, di sore hari ini gerbang tol Kalikangkung masih ramai, tapi tidak seramai hari kemarin.
Dan berikutnya saya ke Tasikmalaya, tepatnya di jalur Gentong.
Ini yang terpantau sampai 10 km macetnya, ada apa di sana sebenarnya?
Ya, baik Audrey dan juga saudara, perlu diinformasikan memang terlihat hingga saat ini masih terjadi kemacetan yang lebih parah.
Sampai letter U di atas di sana.
Memang kemacetan ini terjadi sejak pukul 12.00 siang tadi.
Hingga sore ini arus kendaraan yang datang dari arah Ciamis.
Kemudian juga dari Tasikmalaya menuju arah Jalan Raja Pola.
Jamanis dan Ciawi itu terjadi kepadatan.
Hingga sore hari ini polisi sudah melakukan rekayasa lalu lintas.
Dengan mengalihkan jumlah kendaraan yang datang dari Rajapolah.
Tasikmalaya dialihkan menuju jalur alternatif Ciawi Singaparna via Kota Garut.
Kemudian perlu diinformasikan juga, Audrey,
Sebaliknya saat ini tadi polisi sudah beberapa kali melakukan rekayasa lalu lintas.
Selain mengalihkan arus lalu lintas atau arus rekayasa lalu lintas menuju arah Cisinga atau Ciawi Singaparna,
Kapolres dengan Wakapolres juga Kepala Pos Panyusuhan melakukan one way.
Penutupan sistem buka tutup beberapa kali dilakukan.
Namun arus kendaraan tidak bisa terurai dan masih terjadi.
Jika di jalur Pantura dan juga gerbang tol Kalikangkung kondisinya ramai.
Yang macet justru terjadi di jalur selatan ya.